Pengamanan rute dari Yogyakarta ke Solo yang akan dilalui saat pernikahan putra bungsu Presiden Joko Widodo.
Kaesang Pangarep dengan Erina Gudono dinilai Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa masih kurang.
Untuk menutup kekurangan personel itu, pihaknya akan menambah 300 personel pengamanan rute.
Hal ini disampaikan saat meninjau langsung kesiapan personel TNI Polri yang berjaga di sepanjang rute jalur yang akan dilalui rombongan Presiden Joko Widodo.
Selain itu, Jenderal Andika juga akan menambah pasukannya di sepanjang jalur Slamet Riyadi yang akan dilalui kirap pengantin.
Di samping itu, ada beberapa hal kekurangan yang harus segera ditambah, antara lain kekurangan personel yang ada di ring 1, ring 2, maupun ring 3.
Kekurangan tersebut meliputi kurangnya alat metal detektor, alat komunikasi, hingga jumlah pasukan.
Untuk memastikan apakah memang rencana sesuai dengan lapangan. Nah, ternyata memang banyak evaluasi.
Ada beberapa ruas yang ternyata kurang orang. Ada peralatan yang kurang seperti alat metal detektor yang kurang banyak.
Nah, itu semua segera kita respon. Kita respon, kita penuhi sehingga paling lambat besok pagi semua yang kita anggap kurang tadi akan lebih sempurna.
Jenderal Bintang 4 itu juga berjalan kaki mengecek personel yang berjaga di Jalan Slamet Riyadi, Jalan Diponegoro, hingga
Di Pura Mangkunegaran yang berjarak 1,7 km.
Total personel TNI yang diterjunkan saat ini ada 9.600 orang.
Jika ditotal dengan Polri dan stakeholder lainnya, personel pengamanan di Yogyakarta dan Solo berjumlah 11.800 orang. Sri Hartono, Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.